Evakuasi sarang tawon di perumahan warga di Jombang Selasa pagi berlangsung dramatis.
Petugas PMK yang berusaha mengevakuasi sarang tawon terjatuh setelah tawon tiba-tiba balik menyerang petugas.
Evakuasi sarang tawon setinggi 6 meter di Desa Jombatan, Kecamatan Jombang Kota berlangsung dramatis.
Seorang petugas PMK terjatuh dari pohon setinggi 6 meter saat mencoba mengevakuasi sarang tawon.
Petugas itu tidak mengalami luka serius, hanya sengatan tawon di lengannya.
Sedangkan sarang tawon berhasil dievakuasi dan dimasukkan ke dalam karung.
Petugas mengaku sempat kesulitan melakukan evakuasi karena sarang tawon berada di sela-sela dahan dan ranting.
Sebelumnya warga desa Jombatan ini dibuat resah.
Dengan adanya sarang tawon yang berdiameter 30 x 50 cm.
Pasalnya tawon seukuran jempol orang dewasa yang biasa disebut tawon das dikhawatirkan akan menyerang warga.
Setelah sarang tawon berhasil dievakuasi oleh petugas PMK, warga kini merasa lebih tenang.